Ini adalah simulasi tawaf yang diikuti oleh 271 jamaah calon haji dalam manasik haji di salah satu hotel di Surabaya.
Jemaah ini datang dari sejumlah kota di Jawa Timur, di antaranya Banyuwangi, Pamekasan, Pacitan, Ponorogo, Malang, Sidoarjo, dan Surabaya.
Dalam manasik pada Senin pagi ini, jamaah calon haji yang akan beribadah lewat jalur Haji Plus ini juga mendapat pembekalan tentang bagaimana menghadapi cuaca ekstrim dengan suhu udara yang diperkirakan dapat mencapai 50 derajat Celcius.
Jemaah dengan fasilitas Haji Plus mendapatkan akomodasi yang berjarak tidak jauh dari Masjid Haram dan Nabawi, serta tenda yang dilengkapi pendingin udara.
Kita bekali jamaah ilmu mengenai bagaimana.
Menghindari dehidrasi, ya. Mereka harus makan yang cukup, vitamin, kemudian minum yang cukup, dan menghindari sengatan langsung dari matahari.
Jamaah kita bekali payung, kemudian tenda di Arafah dan Mina sudah kita siapkan AC.
Akomodasi yang diberikan oleh haji reguler itu standar, ya. Tetapi untuk haji plus itu harus minimal bintang 4.
Dan jaraknya paling jauh maksimal 500 meter dari Masjidil Haram maupun Masjid Nabawi.
Kemudian karena kelompoknya juga tidak terlalu besar, ya, itu bimbingan sangat eksklusif.
Biaya keberangkatan Haji Plus mencapai 150 hingga 300 juta rupiah.
Sebagian jemaah memilih jalur plus karena masa tunggu haji reguler hampir 30 tahun.
Masa tunggu sekarang kan panjang sekali, jadi di tempat kami itu sekitar 27 tahun.
Sehingga kami memutuskan mumpung kami ada rezeki yang diberikan oleh Allah.
sehingga kami memutuskan mumpung kami ada rezeki yang diberikan
Menyegerakan untuk bisa menunaikan ibadah haji tersebut.
Biayanya lumayan besar, tapi saya yakin itu tidak sebanding dengan apa yang kita rasakan.
Dengan apa yang akan diberikan oleh Allah kepada kita.
Untuk menunaikan ibadah haji, jemaah diwajibkan sudah mendapat vaksin COVID-19 minimal 2 dosis.
Menjalani tes PCR satu hari sebelum keberangkatan dan berusia kurang dari